Ini kayaknya dia mau nangis deh.
Hah, kamu mau pipis ya?
Ini kayaknya anget di bawah.
Udah sini ya, sama mama dulu ya.
Allah.
Dipopok dulu ya sayang ya.
Saya lagi cari pacar saya.
Kayaknya salah ruangan sih ini.
Tadi sih udah janjian.
Ketemu di kantin rumah sakit.
Tapi dia belum datang juga.
Ya, saya coba tunggu 10 menitan aja deh.
Kalau dia belum sampai.
Ya berarti dia udah pulang ke rumah.
Ini kopi buat kamu aja nih.
Sayang kalau nggak diminum.
Maaf ya, jadi curhat.
Aneh banget sih, Tar.
Afif, aku keluar dulu ya.
Aku mau cari makan.
Udah biarin aja dia pergi.
Kalau emang dia berbohong.
Pasti bakal ketahuan kok.
Sehebat-hebatnya orang berbohong.
Kebusukan pasti akan tercium juga.
Aku

kebosokan pasti akan tercium juga
kebosokan pasti akan tercium juga
kebosokan pasti akan tercium juga
Kamu ngapain sih di sini?
Kamu tau gak sih?
Tadi malam itu adalah suatu kesalahan.
Kesalahan kamu bilang.
Kemarin malam itu kamu kelihatan bahagia.
Dan kamu sendiri bilang,
Kalau kemarin kamu lagi sangat senang.
Aku sudah menikah.
Aku tahu kalau kamu sudah menikah.
Tapi pernikahan kamu.
Itu adalah settingan dari mama kamu dan juga Om Rafiq.
Bukan murni keinginan kamu, Cynthia.
Sebenarnya kamu maunya apa sih?
Dan kamu mau aku juga kan?
Aku udah menikah.
Jadi sebaiknya kamu pergi.
Udahlah, bisa gak sih?
Kamu gak usah ganggu-ganggu aku lagi.
Sebaiknya kamu pergi, Davin.
Nanti aku bakal dapat banyak masalah.
Gavin, aku janji kita bakal ketemu.
Jangan pernah deketin aku lagi, please.
Aku mohon sama kamu, beberapa hari ke depan kita jangan ketemu, oke?
Tapi kamu harus ingat.
Kamu jangan memblokir nomor dari aku.
Dan juga kamu harus angkat telepon dari aku.
Kamu boleh save nomor aku pakai nama apa pun.
Silakan, terserah kamu.
Udah, sekarang kamu pergi ya, nanti kita ketemu lagi.
Oke, Gavin, pergi sekarang.
Selalu aja nambah masalah.
Bella, Syifa biar aku gendong.
Alika sama Kenzo kangen banget sama kamu. Oh.
Zo sama Alika tapi nakal nggak di rumah?
Kita selalu ingat apa yang Tante bilang.
Biar jadi anak yang baik dan nurut sama papa.
Syukurlah. Aduh, mau pipis lagi.
Kamu jangan pipis di sini.
Dong. Tapi udah nggak bisa.
Kak.
aduh aku nantang
iyodah tante antar ini yuk
Mending Om Afif aja yang nganter.
Masa dianterin sama tante?
Kasian Dede Syifanya.

Masa Afif yang nganterin Kenzo?
Reno, ya siapa tahu dengan cara ini kan anak-anak bisa deket sama Afif.
Jadi anak-anak tahu kalau Afif itu bukan orang jahat.
Dua, tiga.
Om, Om, ada kecoa, Om. Om.
Ada kecoa.
Om, ada kecoa. Kecoa.
Ya udah tinggal siram aja.
Om, bantuin Kenzo, Om.
Kenzo emang takut banget sama kecoa.
Udah, kalian tunggu di sini ya.
Om cek dulu dalam.
Ide kakak bagus.
Jadi papa bisa berduaan lagi sama Tante Bella.
Kayak zaman dulu.
Iya dong, makanya percaya aja sama kakak.
Kakak itu banyak akalnya.
Udah yuk kita ke kamar Ade Syifa.
Udah, jangan main-mainnya. Ayo bercandanya yuk.
Selesai dulu dah, yuk.
Ini kayaknya dia mau nangis deh.
Ini kayaknya anget di bawah.
Ya udah sini ya, sama mama dulu ya.
Oh ya Allah.
Dipopok dulu ya sayang ya.
Syifa anak soleh.
Aku berharap suatu saat kita bisa membesarkan anak-anak kita bersama.
Kok ada orang yang terkunci dalam toilet sih?
makasih ya mas
Mereka. Alika, Kenzo.
Sal.
ya makasih ya mas
Ya.
ya makasih ya mas
Doa kita dikabulin, Kak, sama Allah.
Tadi karena kita berdoa.
Tuh, tiba-tiba kejadian kan, Kenzo senang banget, Kak.
Kata Tante Nur, Allah akan selalu mendengar doa kita.
Makanya setelah ini kita harus berdoa terus supaya Tante Bella bisa nikah sama Papa.
Kenzo akan terus berdoa.
Kehilangan Tante Bella lagi.
Jadi mereka ngurung aku.
Biar papanya bisa deket sama Bella.
Selama aku nggak ada, Bella memang deket sama anak-anak.
Mereka sudah terbiasa menjalani hari bersama-sama.
Wajar kalau mereka takut kehilangan Bella.
Biar nggak mengganggu Tante Bella sama Papa.
sampai jumpa jadi ini